Sejumlah puskesmas di Kota Jambi saat ini menangani banyak kasus demam berdarah.
Salah satunya Puskesmas Rawat Inap Putri Ayu di kawasan Jalan Slamet Riyadi, Danau Sipin, Kecamatan Telanaipura.
Kepala Puskesmas Putri Ayu, Emil dan Pasai mengakui adanya peningkatan jumlah pasien DBD.
Ia menyebut perubahan cuaca dari musim panas ke hujan, apalagi tingginya curah hujan.
Sehingga terjadi banyak genangan, membuat jumlah nyamuk Aedes aegypti meningkat.
Sedikitnya 33 kasus DBD terjadi yang dominan dialami anak ataupun bayi.
Peningkatan kasus itu terjadi perubahan cuaca ya, musim ya biasanya ya. Biasanya dari musim panas kemudian menjadi hujan, artinya curah hujan yang cukup tinggi sehingga membuat ada genangan air. Nah, itu yang sekarang membuat artinya peningkatan dari jumlah nyamuk yang berada di lingkungan. Ada yang dirawat, Pak, mungkin, Pak? Ada, yang dirawat ada, baik di puskesmas, suspek ya, suspek.
Sejak Januari sampai akhir Agustus lalu, 285 kasus DBD terjadi.
Namun menurut Koordinator Seksi Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Dinas Kesehatan Kota Jambi, Safri.
Ada peningkatan 11 orang hingga total saat ini 296 orang terkena DBD seiring dengan tingginya intensitas hujan yang 5 orang di antaranya meninggal dunia.
Ini yang perlu kita sikapi bersama.
Macam mana mengantisipasi ini dengan intensitas hujan yang tinggi.
Jadi kita diharuskan sebenarnya untuk waspada dengan adanya genangan-genangan air, potensial terjadinya genangan air.
Yakni menguras, menutup tempat penampungan air, dan mengubur ataupun memanfaatkan benda yang berpotensi menjadi tempat perkembangbiakan nyamuk DBD.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.
Persoalan pangan akan menjadi salah satu topik perdebatan antar calon presiden minggu esok.
Isu kedaulatan pangan termasuk masalah impor pun jadi salah satu topik yang diprediksi akan memancing perdebatan.
Persoalan pangan menjadi salah satu isu krusial yang akan diperdebatkan di debat kedua calon presiden minggu mendatang.
Sejumlah prestasi dan kritik mengiringi jika berbicara persoalan pangan.
Mulai produksi komoditas pangan, politik impor, sampai kesejahteraan petani.
Mantan Menko Maritim yang juga ekonom senior Rizal Ramli menyebut masih banyak pekerjaan rumah yang perlu diselesaikan pemimpin Indonesia mendatang.
Rizal juga menyebut janji Jokowi yang ingin mewujudkan kedaulatan pangan berbanding terbalik dengan kenyataan yang terjadi.
Tahun 2004, beliau banyak sekali pidato tentang perlunya kedaulatan pangan.
Agar import beras bakal di stop, import ini bakal di stop, macam-macam.
Nah, tapi nyatanya setelah 4 tahun, kok yang terjadi sebaliknya.
Kita jadi importer gula paling besar di dunia. Kita import apa macam-macam lah.
Jagung, import beras, import kedelai dan sebagainya dan sebagainya.
Jadi maunya swasembada, kedaulatan pangan, tapi strateginya kebalik.
Menggantungkan import, kebijakannya import berlebihan, ugal-ugalan.
Menteri yang dipilih juga pada dasarnya nggak memahami visi Trisakti ini.
Sementara pihak pemerintah sendiri merasa kendati masih banyak kekurangan.
namun secara bertahap tidak terlalu banyak
Selama ini sudah melakukan berbagai perbaikan.
Pertama secara produksi itu ada peningkatan, kemudian manajemen penyaluran ataupun distribusi juga mengalami perbaikan.
Kemudian dari sisi ekspor juga terhadap komoditas-komoditas lain yang merupakan di luar sawit gitu ya.
Sebagai andalan, walaupun jumlahnya kecil, tapi banyak hal-hal yang positif ya.
Jadi misalnya kayak durian, kita itu ekspor sekarang.
Nenas juga kita ekspor. Kopi peningkatan ekspornya juga bagus.
Jadi kalau kita bicara masalah pertanian, kita harus melihat dalam whole secara keseluruhan per katakanlah misalnya per komoditi.
Komoditi pertanian itu banyak banget.
Bukan hanya satu, bukan hanya beras, bukan hanya tebu dan gula, bukan hanya jagung ya.
Secara perlahan yang komoditas-komoditas katakanlah misalnya yang utama itu selalu diberikan apa namanya improvement ya, baik dari sisi.
Produksi ataupun dari sisi tata niaga.
Apa yang sebenarnya menjadi persoalan dan tantangan yang harus dijawab kedua calon presiden terkait masalah pangan di Indonesia?
Kita akan saksikan perdebatannya bersama dua tim sukses calon presiden dalam Kupas Gagasan di layar Pemilu Terpercaya.
Ya, seperti biasa kami akan menghadirkan dua kubu dalam pertarungan Pilpres untuk membahas masalah ini.
Dan satu orang panelis yang akan memotret.
Persoalan pangan dan men-challenge para jurubicara kedua kandidat terkait dengan hal pangan ini.
Langsung saja kita undang ketiga narasumber kita.
Pertama Bang Henry Saragi, TKI Jokowi Maruf Amin, Bang Ferry Juliantono dari BPN Prabowo Sandi, dan juga Bima Yudhistira, Ekonom Indef.
Silahkan bapak-bapak.
Waduh. Terima kasih Bang Henry, terima kasih Mas Ferry, terima kasih Bima.
Silahkan dipilih kursi panasnya.
Terima kasih Bima sudah datang.
Kita akan bicara mengenai pangan karena setiap hari kita mungkin telat gajian tapi kita nggak mungkin nggak makan kan.
Bapak-bapak ya.
Nah, makanya pangan ini menjadi satu hal yang menjadi tema perdebatan di debat kedua nanti dan akan mendapatkan concern dan perhatian penuh dari masyarakat.
Ini menyangkut isi perutnya nih.
Kalau kata dulu zaman Orde Baru ada sandang, pangan, dan papan yang penting gitu ya.
Bima, saya mau ke Bima dulu.
Kalau kita bicara mengenai isu pangan, apa kondisinya dan apa tantangan yang paling penting untuk dijawab kedua calon presiden nanti di debat kedua nanti?
Memang sekarang perdebatan adalah kenaikan harga pangan.
Dalam kurun waktu 4 tahun terakhir itu relatif rendah.
Naik, tetapi kenaikannya masih bisa dijaga.
Tapi pertanyaannya, apakah kemudian kenaikan harga pangan itu yang masih relatif rendah itu bisa meningkatkan daya beli petani?
Karena kalau kita melihat nilai tukar petani kita memang bergerak cukup stagnan.
Yang kedua, bagaimana menjawab isu soal impor.

karena janjinya dulu pak jokowi dua ribu empat belas itu tidak melakukan impor

atau mengurangi tapi faktanya di dua ribu delapan belas ada dua juta ton beras yang masuk

Nah, ini bahan buat Mas Ferry nih kayaknya.

Kemudian yang ketiga kita bisa bicara yang lebih struktural lagi berkaitan dengan infrastruktur pangan.
Jadi infrastruktur pangan dari mulai ke hulu ke hilir, ini yang ternyata rantai pangannya masih cukup panjang.
Karena apa? Karena ada permasalahan infrastruktur fisik secara mendasar.
Apakah kemudian kedua belah capres itu bisa memasukkan isu ini menjadi isu perdebatan yang

Persoalan pangan ini betul-betul krusial.
Betul-betul penting untuk bisa dirumuskan dan diketahui masyarakat dan juga dicari solusinya.
Atau ini hanya mungkin masalah-masalah yang periferal saja gitu ya.

Juta rakyat di Indonesia tentunya membutuhkan pangan setiap hari.
Kemudian belum lagi jutaan petani.
Dan petani adalah salah satu penyerapan tenaga kerja yang paling besar porsi.

Yang melihat isu pangan ini bukan saja sebagai konsumen, tapi juga produsen.
Belum ada peternak, kemudian industri yang berkaitan dengan pangan.
Artinya ini bukan isu pinggiran, tapi menjadi isu sentral.
Dan ada yang berharap bahwa apakah betul harga pangan kemudian sekarang sudah tidak terjangkau.
Ada juga yang beranggapan bahwa sebenarnya harga murah tetapi tidak dinikmati oleh para petani.
Nah, kalau kita lihat banyak paradoks paradoks dari kedua belah capres.
Jadi Pak Prabowo menjanjikan juga 100 hari itu harga pangannya bisa turun.
Walaupun tidak spesifik harga pangan apa.
Caranya bagaimanapun juga kita publik belum tahu.
Di sisi yang lain, apakah Pak Jokowi bisa merealisasikan janji yang belum terrealisasi dari sejak 2004?
Itu yang harusnya tercermin dalam perdebatan esok.
Makanya kita bikin pemanasannya dulu hari ini, Bima.
Saya langsung ke Bang Henry dan juga Mas Ferry.
Kalau kita bicara pangan, apa prioritas utama?
Apa yang menjadi prioritas utama dan menjadi concern?
Dari kedua calon presiden terkait dengan pangan.
Saya mulai dari Bang Henry, 2 menit untuk Anda.
Jadi pemerintahan Jokowi Maruf Amin ke depan akan melanjutkan pembangunan.
Kedaulatan pangan yang sudah dibangun 4 tahun ini, ya 5 tahun ini.
Yaitu meliputi soal infrastruktur pertanian.
Ya, juga memperkuat petani dalam hal ini adalah akses terhadap tanah. Ya.
Program reforma agraria akan diteruskan.
Distribusi tanah supaya petani-petani tak bertanah itu.
Mereka bisa punya tanah.
Dan tentunya juga adalah bagaimana bisa berproduksi lebih baik lagi.
Terus termasuk ya pendidikan-pendidikan di bidang pertanian.
Dan tentunya menjaga terus agar pangan ini bisa dijangkau oleh konsumen kita.
Karena itu dari segi biaya produksi pertanian kita akan turunkan.
Dan tentunya juga.
Kita akan buat supaya ada suatu keseimbangan.
Harga konsumen bisa menjangkau dan juga makanannya sehat.
Dan juga secara khusus ya selama pemerintahan ini sudah membuat suatu program.
Agar masyarakat-masyarakat tentu yang tidak sanggup ya mengikuti harga pangan di pasar itu.
Dia bisa mendapat pangan.
Itulah melalui program yang namanya bantuan pangan non tunai akan terus semakin dikembangkan.
Itu yang menjadi prioritas utama dan janji Jokowi Maruf dalam bidang pangan.
Terutama di pilpres kali ini.
Ya Bang Henry ya. Ada yang mau ditambahkan, masih punya waktu sekitar 20 detik.
Ya, jadi artinya pondasi yang sudah dikerjakan beberapa tahun ini semakin memungkinkan akan bisa dicapai.
Karena kedaulatan pangan itu kan banyak elemennya ya.
Termasuk soal alat produksi tadi, sarana prasarana pertanian ataupun kita sebut dengan infrastruktur ya.
Pengaturan perdagangannya, kelembagaan ekonomi petaninya.
Ini kan sekarang sudah ditata.
Sehingga diharapkan nanti bisa betul-betul kita bagus dalam hal cadangan pangannya. Ya.
Tidak terulang lagi misalnya ada problem problematik.
Waktunya sudah habis.
Itu kurang lebih yang bisa kita tangkap dari pasangan nomor urut 01.
Bagaimana dengan Mas Ferry?
Apa yang paling menjadi concern Prabowo Sandi dan apa yang ingin dijanjikan terkait dengan pangan?
2 menit untuk.
Yang pertama tentang ketersediaan pangan berbeda dengan kedaulatan pangan.
Akan lakukan pertama tentang kedaulatan pangan.
Import bahan pangan itu kita akan kurangi semaksimal mungkin.
Karena apalagi impor pangan yang bisa diproduksi oleh kita sendiri.
Oleh petani kita sendiri di dalam negeri.
Itu akan menjadi prioritas.
Dan setelah kita kurangi import.
Langsung secara otomatis dengan dukungan pemerintah yang akan kita lakukan.
Itu akan produksi pangan kita akan langsung meningkat.
Pertanian dalam pengertian luas bukan hanya tanaman pangan.
Tetapi juga perikanan, perkebunan, hortikultura, dan kehutanan.
Dan itu harus kita bangun infrastrukturnya, sarana prasarananya.
Dan berbeda dengan infrastruktur yang sekarang difahami oleh Presiden Joko Widodo.
Kami, Pak Prabowo Subianto dan Pak Sandiaga Uno.
Kalau memiliki kekuasaan nanti akan membangun infrastruktur bukan hanya jalan.
Tetapi terutama adalah.
Infrastruktur sarana prasarana yang langsung berkaitan dengan kegiatan produksi.
Terutama di sektor pertanian dalam pengertian luas tadi.
Sehingga nanti muncul produktivitas produktivitas di tempat tempat itu.
Dan ketika nanti perlu interkonektivitas di antara pusat-pusat pertumbuhan di pertanian, perikanan, perkebunan, kehutanan, tanaman pangan, dan lain sebagainya itu.
Kita perlu dukungan sarana jalan dan lain sebagainya.
Tapi kita juga akan.
Membangun tadi soal supply chain management.
Kita harus menyediakan harga yang terjangkau di tingkat konsumen.
Nah, salah satu masalahnya adalah mata rantai perdagangan kita masih relatif dikuasai oleh tengkulak, kemudian ijon.
Kemudian pelaku pelaku tidak apa namanya, pelaku pelaku yang ada di itu yang harus dikikis habis.
Di situlah peran negara harus berperan.
Dikikis juga adalah durasinya tidak cukup, Mas Ferry.
Saya kasih kesempatan Bang Henry 1 menit untuk menanggapi apa yang ditanggapi.
Apa yang diceritakan oleh.
Ya, jadi apa yang disampaikan oleh saudara Perry tadi itu sudah ya dikerjakan ya.
Jadi membangun irigasi, jalan desa, ya.
Membangun jalan desa ini sekarang kan sangat masif sekali ya melalui dana desa itu.
Jadi jalan-jalan di pedesaan itu, jalan-jalan ke sawah-sawah, ya, kebun-kebun itu banyak dibangun sekarang ya, yang tidak masuk misalnya dalam APBN.
Jadi apa yang tadi dijanjikan sudah dilakukan?
Ya, jadi sebenarnya ini tinggal menuai lagi ya.
Karena yang disebut dengan kedaulatan pangan itu kan komponennya banyak. Ya.
Tapi yang pasti Indonesia sebenarnya semakin tinggi tingkat kedaulatannya.
Artinya kita bisa mengatakan yang ini impor, ini tidak.
Ya, walaupun memang kita punya tantangan ya.
Misalnya untuk hortikultura.
Karena itulah kita masih ada ya angka impor yang agak tinggi soal hortikultura ini.
ya dan juga ya kita masih ada ya angka impor yang agak tinggi soal hortikultura ini
Persaingan yang cukup ketat.
Tapi untuk tanaman lain kan sungguh kita sangat batasi.
Nah, jadi menurut kita 4 tahun, 5 tahun ini ya akan dituai memang dalam waktu tidak lama lagi.
Mas Ferry, silahkan tanggapi.

Mas Henry mengkritisi kegiatan apa importasi bahan beras, gula, apa.
Kemudian garam segala macam itu.
Tapi dalam posisi yang kemudian Mas Henry di situ memang saya agak sulit membayangkan Mas Henry kritis.
Apa namanya ya bisa diajak untuk saling mendukung begitu.
Nah, siapa yang akan beruntung nanti pada akhirnya kan ini masih sangat cair.
Oleh karena itu kalau 212 dianggap sebagai satu kue besar yang diperebutkan itu.
Terlalu jauh ke sana karena informasi yang masuk juga misalnya pertemuan Pak Jokowi dengan PA 212 itu kan.
Ada yang mengatakan Pak Jokowi yang mempunyai hajat atau mempunyai kehendak.
Ada juga yang mengatakan itu inisiatif dari 212.
Tapi kalau saya sebagai pengamat politik.
Itu fakta itu menunjukkan bahwa orang tidak boleh mengabaikan kekuatan real yang dimiliki oleh.
Anda lihat ini kekuatan real yang kemudian cukup patut diperhitungkan.
Perkara bahwa 212 juga mengalami perpecahan.
Itu justru juga menunjukkan bahwa 212 ini memang sesuatu kekuatan yang sangat yang perlu untuk diperhatikan.
Tapi Anda lihat presiden dengan secara sadar bahwa menganggap.
Kalau tadi Anda mengatakan bahwa secara faktual memang ini adalah kekuatan politik yang real.
Yang cukup patut diperhitungkan.
Dan Anda lihat presiden sudah mulai melirik ke arah sana untuk kemudian mengelus-ngelus gitu.
Kalau kita lihat kan selama ini presiden setiap minggu bertemu dengan ulama ulama banyak sekali.
Kecuali ulama 212 yang kemudian baru ketemu gitu misalnya.
Anda melihat ini dengan langkah yang kelihatan sekali bahwa ini mencoba untuk agak ditarik.
Kalau saya melihatnya justru kedatangan atau pertemuan itu menunjukkan ada semacam pengakuan ya dari istana.
Bahwa ini adalah satu kubu kelompok Islam yang perlu diperhatikan.
Bahwa dengan NU, dengan Muhammadiyah dan lain-lain Pak Jokowi sudah sering.
Itu iya, tetapi faktanya juga harus dilihat bahwa kelompok 212 ini pernah menjadi kelompok oposisi yang sangat serius.
Pada kasus pilkada DKI 2017 dan sampai sekarang itu memang masih terus menjadi salah satu rival.
Sementara kepentingan dari 212 itu sebetulnya juga simpel saja, Mas.
Bagaimana supaya Habib Rizik itu bisa kembali ke Indonesia tanpa terbebani oleh masalah hukum.

nah inilah yang barangkali akan menjadi hal yang sangat penting
Yakin hanya itu kepentingannya?
Yang paling besar itu.
Karena kalau kita lihat tadi bahkan PKS pun mengatakan agar supaya Habib Rizieq tidak dikriminalisasi.
Jadi wacana kriminalisasi ulama itu sebetulnya fokusnya kepada yang saya itu.
Tetapi kalau dari kepentingan Pak Jokowi menurut saya nih ya.
Kalau itu kemudian diakomodir, tentu harus diperhitungkan dampak dampaknya.
Nah oke, kita sebelum kita akan bicara mengenai dampak dan apa kemudian pertimbangan pertimbangan presiden.
Kompromi apa yang akan dihadirkan?
Kan nggak ada makan siang yang gratis pasti ya kan Prof Ikam.
Saya mau tanya ke Mas Arief. Mas Arief, selama ini kan kelompok 212 ini kan sangat lekat dan dekat sekali dengan Gerindra dan PKS gitu.
Anda cukup worry nggak melihat, oh presiden sudah bisa bertemu nih.
Katanya ketawa-tawa, akrab sekali katanya pertemuan.
Anda dan partai Anda khawatir nggak?
Tapi dijawabnya lebih asik Mas Arief di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Mas Arief khawatir ya, Mas, kalau ngelihat manuver ini?
Masa sih, Mas?
Iya, ngapain khawatir, orang 212 itu kawan-kawan sudah melebihi seperti saudara sendiri dengan Partai Gerindra kan.
Artinya kita nggak perlu khawatir.
Justru saya ingin memberikan sebuah pendapat kalau Pak Joko Widodo diterima itu justru harusnya Pak Joko Widodo sadar.
Bahwa selama ini tuduhan kepada kawan-kawan 212 yang dikatakan radikal, yang dikatakan anti pemerintah, ternyata enggak.
Pak Joko Widodo diterima dengan sopan, dengan baik.
Dan permintaannya pun saya rasa wajar bahwa pilkada sudah berakhir.
Ya kan, ya selesailah kriminalisasinya, jangan seperti 212 banyak aktivisnya yang dikriminalisasi.
Ya kan, seperti misalnya Habib.
Terus Ahmad Dhani.
Itu kan terjadi kriminalisasi.
Nah, kalau saya melihatnya sih 212 tidak akan bergeser dari Partai Gerindra dan juga PKS dan terutama kepada Pak Prabowo.
Karena mereka itu sama kita tuh sudah satu hati.
Nah, kecuali Pak Joko Widodo kan kemarin timnya kan membuat sebuah tagline 212 katanya, dua kali wali kota, satu kali gubernur, dua.
Jadi kalau saya sih yakin 212 itu tidak akan bergerak ke Pak Joko Widodo ya.
Tapi aromanya Presiden Jokowi ataupun orang-orang istana kemudian mencoba untuk menarik-narik 212 dari pangkuan Mas Arief dan kawan-kawan itu terasa?
Terasa karena sudah panik.
Sudah panik, apalagi kan hashtag gerakan ganti presiden 2019 makin membesar.
Ya kan, apalagi kemarin baru teman-teman saya.
Serikat Buruh sudah mendeklarasikan Pak Prabowo akan diusung dan didukung oleh Serikat Buruh.
Artinya terus tuduhan macam macam kepada kita kan, artinya kan nggak berlaku.
Tapi buat Gerindra, Mas Arief, Anda menganggap bahwa kelompok 212 atau kekuatan 212 ini kemudian masih cukup solid dan masih bisa kemudian dimanfaatkan untuk misalnya pemenangan Pak Prabowo. Ini akan
Kita tidak memanfaatkan mereka.
Artinya kita mutual simbiosis sama mereka. Bergotong royong seiring
Kami saling memerlukan.
Kami memerlukan 212, kawan-kawan 212 juga memerlukan Partai Gerindra untuk sebagai kendaraan.
Artinya merebut kekuasaan.
Dalam arti kekuasaan ya mempunyai sebuah visi yang sama, membangun Indonesia yang toleran, membangun Indonesia yang lebih maju, membangun Indonesia yang lebih bersih dari korupsi.
Itu aja. Jadi saya nggak yakin 212 akan bergeser geser. Kan panjang kita punya sejarah kan.
Ya, Prof, kalau kita lihat ini kan.
Riak-riaknya sudah mulai terasa nih, ada yang menganggap dia tetap presidium alumni, ada yang persaudaraan alumni, kemudian ada lagi alumni apalah 212.
Tadi kita juga dengar pembina 212 Kapita Ampera menyayangkan sebenarnya komentar di press conference yang katanya merusak atau membuyarkan apa namanya kompromi dan kebaikan-kebaikan selama ini.
Anda lihat ini akan tetap solid, akan tetap bisa menjadi kekuatan yang kemudian bisa dipakai, bukan dipakai, seiring sejalan untuk menjadi kekuatan politik.
ya salah satu yang halus
Satu yang.
Harus diperhatikan oleh kelompok 212 kalau ingin tetap solid seperti pada masa 212 di Pilkada DKI adalah kepemimpinan.
Jadi bagi saya melihat ketidakberadaan Habib Rizik Sihab di Indonesia ini betul-betul punya dampak yang sangat negatif bagi 212.
Karena telah terjadi selain apa namanya perpecahan tadi dua kubu.
Itu kan akibat saja. Tapi sebetulnya penyebabnya karena tidak ada figur yang cukup karismatik dan mempunyai track record yang bisa memobilisasi kekuatan dan punya networking yang sangat luas seperti Habib Rizieq Shihab. Ya.
Mohon maaf ya, kehadiran orang seperti Pak Amin Rais yang sebetulnya track recordnya sudah cukup, pengalamannya cukup.
Tapi in a way masih belum bisa memberikan semacam guiding seperti yang dilakukan Habib Rizik.
Yang kedua juga, suka atau tidak suka, Habib Rizik networknya itu sejak 1998 itu ada di mana-mana.
Dari segi apa katakanlah apa namanya teologinya misalnya, Habib Rizieq itu tidak ada bedanya dengan Nahdliyin.
Tetapi dari segi politiknya dia akan berbeda dengan misalnya saja dengan yang sekarang menjadi.
yang menjadi ketua mui dan lain sebagainya
Oke Prof, dengan kondisi tadi apa ya, gejala perpecahan atau mungkin tidak ada tokoh sentral sampai Rizik Sihab kemudian kembali ke Indonesia.
Menurut Anda apakah usaha Presiden Jokowi atau kelompoknya yang tadi sudah tercium aromanya oleh Mas Arief itu untuk menarik mereka ke kelompok presiden gitu?
Anda lihat akan bisa berhasil nggak, punya posibilitas, seberapa besar posibilitas keberhasilannya?
Saya kira tergantung persepsi yang dimiliki oleh Pak Jokowi.
Justru di sini saya melihat bahwa kemungkinan ya, kemungkinan Pak Jokowi ini akan melakukan kompromi kompromi.
Jika tidak tegas, misalnya permintaan agar supaya tidak dikriminalisasi seperti yang dikemukakan oleh Pak Arief.
Itu nanti kalau itu diikuti oleh Pak Jokowi, itu dampaknya akan sangat serius.
Dampaknya sangat serius.
Bertambahnya kekuatan dukungan.
Bukan, justru malah akan.
Melemahkan karena orang akan melihat Pak Jokowi tidak konsisten.
Nah, oleh karena itu jawaban beliau bahwa beliau tidak akan mencampuri proses hukum.
Ini juga menjadi menarik.
Nah, apakah dampaknya ini nanti akan membuat itu stalemate?
Jadi tidak ada pergerakan apa pun antara keinginan Pak Jokowi merangkul.
Pak Jokowi ini kan akomodatif juga.
Tapi karena masalah Habib Rizik tidak terselesaikan, tidak terjadi itu.
Ya itu nanti hal yang harus dijawab.
Feeling Anda tidak akan ada kompromi?
Kalau dari jawaban formalnya istana kayaknya tidak.
Tapi politik ini kan cair juga. Mas Arief,
Anda melihat presiden akan berkompromi nggak dengan tuntutan ini?
Saya rasa dia akan seperti kata Prof ya, dia akan berpikir ulang untuk kompromi dengan Habib Rizieq. Ya.
Tetapi kalau saya melihat sih 212 tidak pecah, tetap dalam kendalinya Pak Habib Rizieq.
Jadi kalau terlihat pecah-pecah ini cuma terlihat-terlihat aja.
Iya, tetap imam besarnya kan Habib Rizik.
Apa pun kan memimpin itu nggak perlu ada di tempat.
Semua kan ada teknologi kan.
Artinya memang Habib Rizik itu korban kriminalisasi.
Semakin tidak dicabut kriminalisasi, semakin 212 membulat.
Jadi kalau kata Mas Arief tidak akan ada kompromi antara Presiden Jokowi dengan 212.
Kayaknya tidak akan ada kompromi.
Tapi yang kita bertanya tanya publik juga, apakah Gerindra dan PKS, Prabowo dan PKS ini akan berkompromi juga nih?
Masalah calon wakil presiden.
Karena kita punya beberapa pernyataan yang muncul belakangan ini kayaknya ada quote unquote nih, Mas Arief.
Ultimatum dari PKS untuk Gerindra.
kita akan bahas masalah masalah masalah masalah
Di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Kita akan membahas tadi, kalau tadi kata Mas Arief nggak akan ada nih kayaknya kompromi Presiden Jokowi dengan kelompok 212.
Tapi yang masyarakat juga tunggu, akankah ada kompromi antara PKS dan Gerindra setelah sekian lama
Apakah akan retak retak nih?
Karena kita lihat ada semacam quote unquote ultimatum dari PKS terkait dengan calon wakil presiden.
Kita saksikan yuk quote-nya dari Presiden PKS Sohibul Iman.
Di belakang kita Prof dan Mas Arief ini kata Pak Sohibul Iman, Presiden PKS, katanya begini.
Saya kutip ya dari cnnindonesia.com.
Kami dari PKS menyampaikan ke Pak Prabowo, menurut hitungan kami itu idealnya memutuskan nasib 9 cawapres PKS itu sebelum Ramadan.
nah kemudian next
Nah, kemudian next.
Kami sampaikan itu mudah-mudahan kita punya pemahaman politik yang sama sebelum Ramadan adalah yang tepat untuk bisa menetapkan seperti itu.
Sekarang lagi ada assessment dari mereka, dari Mas Arief dan kawan-kawan tentunya ya.
Dengan kriteria yang mereka buat, makanya kami kasih waktu, tidak mungkin kan dalam sekejap mereka cari.
Nah, apakah betul PKS mengultimatum Partai Gerindra untuk memutuskan calon wakil presidennya sebelum Ramadan?
Kita tanya yuk kepada Bang Mardhani Alisera.
Sudah tergabung bersama kami lewat sambungan telepon Ketua DPP Partai Keadilan Sejahtera Mardani Alisera.
Selamat malam, Bang Mardhani.
Bang Mardhani, ya kita mau tanya ini masyarakat pengen tahu apakah betul PKS mengultimatum Gerindra supaya cepat-cepat nih tentukan dari 9 nama calon wakil presiden yang diajukan oleh PKS.
Betul nggak Bang Mardhani sebelum Ramadan harus diputuskan?
Nggak ada ultimatum.
PKS itu sekutunya Gerindra.
Itu PKS ngajak sama Gerindra, ayo kita serius kerja karena jadi penantang itu berat kan gitu kan. Jadi tidak.
Ada.
Karena itu dari sekarang segera kita bekerja serius.
Bahkan kami melakukan deklarasi capres cawapres saja, tapi juga portofolio.
Ya, menterinya siapa aja sih gitu.
Kan akan sangat baik bagi pendidikan politik kalau tidak membeli kucing di dalam karung.
Baik juga buat kita yang ingin insya Allah 2019 ganti presiden untuk bekerja sejak awal.
Insya Allah ultimatum, tapi ajakan PKS agar kita segera bekerja.
Ada deadline-nya nggak Bang Mardhani? Misalnya kapan di waktu yang diharuskan gitu?
Atau mungkin nggak ada posibilitas Pak Prabowo boleh nih pilih calon selain yang diajukan oleh PKS gitu misalnya?
Yang pertama itu nama politik itu harus ya.
Sehingga apa pun keputusannya kalau musyawarah baik.
Ya. Posisi sekarang PKS sudah mengajukan 9.
Gerindra sudah mengajukan paling sederhana 1 plus 9 ini segera menjadi 2. Gitu.
Tetap kita buka kawan PAN, kawan Demokrat atau teman PKB ingin gabung, monggo.
Jadi sekali lagi kata Presiden PKS sebelum Ramadan harus ditentukan itu.
Itu bahasa politik yang sangat bisa cair sekali gitu Bang Mardhani ya.
Bisa dituruti, bisa juga enggak gitu ya.
Anda nggak akan marah atau ngambek gitu kalau tidak.
Saya tidak boleh bekerja ataupun mengatakan yang berbeda dari Pak Presiden.
Jadi apa yang dikatakan Presiden itu yang saya katakan.
Tapi ada kemungkinan musyawarah.
Bang Mardhani terakhir.
Jika nanti misalnya Pak Prabowo memilih calon wakil presiden di luar.
Nama-nama yang disodorkan oleh PKS.
Sembilan orang tadi.
PKS tetap akan bersekutu dengan Gerindra atau akan berpisah kutu dengan Gerindra?
PKS 1000% yakin Pak Prabowo akan milih satu di antara 9 nama dari PKS.
Jadi tetap optimistis ya Bang Mardhani.
Terima kasih Bang Mardhani atas konfirmasinya malam hari ini dari Bandung.
Saya mau tanya ke Mas Arief nih.
Kalau kata Pak Sohibo sebelum Ramadan ini.
Itu udah quote sekali loh.
Sebelum Ramadan kayaknya harus ini.
Ya, itu kan semacam mengingatkan.
Kita kan bukan lagi sekutu.
Kita tuh segajah saudara.
Kita tuh sama PKS.
Artinya semua bisa kita bicarakan secara cair.
Sembilan nama kan memang sudah diberikan kepada Partai Gerindra.
Partai Gerindra juga sedang memilah siapa di antara sembilan.
Kemudian kan 9 dari tokoh PKS itu juga orang orang yang hebat.
Orang-orang yang punya potensi.
Mungkin nanti kita juga akan mengembalikan kepada PKS.
Kalau kita sudah ada pilihannya kan.
Artinya ketika kita misalnya.
Kalau saya pribadi sih saya kepengennya Pak Mardani ya.
Anda masuk dalam salah satu calon wakil presiden.
Mardani kan sebagai calon kan.
Tapi nanti juga harus dikomunikasikan.

Pokoknya sabar aja.
Nanti pasti ada pertemuan antara.
Kita sebenarnya sudah sering bertemu terus.
Jadi setiap hari kita bertemu.
Antara pengurus PKS dengan pengurus Gerindra.
Dan kita udah mulai bekerja.
Kayak saya sama Pak Mardani itu udah mulai bekerja.
Jadi kalau kita lihat Gerindra dan PKS sama-sama optimistis.
Akan tetap bersekutu.
Kalau kata Mas Arief bersegaja.
Pak Prabowo akan memilih calon wakil presiden dari PKS.
Bahwa memang Pak Prabowo akan memilih satu dari sembilan nama itu.
Atau justru akan melengos ke calon yang lain?
Saya kira Gerindra saat ini memang posisinya sangat tidak ideal.
Untuk terlalu cepat memutuskan.
Karena opsi opsi itu bagi Gerindra masih ada.
Sementara PKS ini kan juga masih berbicara tentang poros ketiga.
Selain memberikan deadline yang Anda bilang ultimatum.
Padahal sudah ada deadline ya katanya.
Ini memang masih cair.
Gerindra sendiri kan juga berpikir.
Kalau saya memilih dari partai ini, partai itu.
Kan politik pemilihan itu kan tidak hanya elektoral.
Tapi juga yang di bawah.
Misalnya Gerindra masih berpikir bahwa calon wapres yang paling pas bagi Pak Prabowo itu.
Mesti dari Nahdlatul Ulama.
Apakah PKS itu memenuhi syarat di situ?
Dengan 9 nama itu.
Lebih banyak untungnya atau lebih banyak mudaratnya jika Pak Prabowo memilih satu dari sembilan nama?
Secara politik dengan kita bahas survei.
Gerindra ini kan bagaimana membutuhkan partner lagi.
Nah, partnernya itu apakah hanya PKS dan PAN kan?
Misalnya kan dia bisa berhasil mendapat partner yang lain lagi.
Kan deadline-nya katanya PKS harus.
Itu kan kata PKS.
PKS juga nggak bisa sendirian.
Dia kan harus mengajak PAN, mengajak Demokrat, mengajak PKB yang masih mungkin diajak.
Oleh sebab itu saya kira persoalan yang dianggap sebagai apa namanya deadline dan lain sebagainya itu ya karena PKS ingin menunjukkan bahwa persekutuan atau persegajahan ini memang harus ada apa realnya.
Tetapi kan PKS juga sangat berpengalaman.
Pks saya lihat tidak pernah menuntut apa.
Harga mati, harga mati itu selama.
Jadi menurut Anda ini ultimatum politik yang
Terlalu canggih lah kalau untuk hanya either or atau hitam putih. Ini.
Mereka jauh lebih dewasa dari itu.
Saya mau minta dua kepastian dari Mas Arief nih.
Yang pertama, apakah Pak Prabowo akan betul-betul mencalonkan diri jadi calon presiden?
Yang kedua, apakah Pak Prabowo jika menjadi capres pasti akan memilih satu dari 9 nama yang akan diajukan oleh PKS?
Ya kalau maju sudah pasti.
Itu udah bulat.
Kalau dari 9 PKS, nama anggota PKS yang disodorkan, itu kan pasti kita akan pilih.
Nah, kita kan namanya itu masih cair ya, yang tadi Prof Hikam bilang kan.
Kalau memang nanti kita ternyata koalisinya bukan hanya dengan PKS saja.
Misalnya dengan PKB atau misalnya lebih parah lagi kita nanti dengan PDI Perjuangan.
Kan semua berubah, artinya peta politik berubah semua kan.
Atau misalnya Parah ini.
Ya kan misalnya nanti kita dengan PDI Perjuangan.
Tapi kan sudah cukup PKS dan Gerindra.
Tapi kan belum tentu yang lain-lain yang di kubunya Pak Joko Widodo itu bisa jadi cawapresnya Pak Joko Widodo.
Jadi menjawab pertanyaan pertama, Prabowo pasti maju, ya kata Mas Arief.
Tapi apakah akan memilih satu dari sembilan? Belum tentu.
Jadi Anda para kader PKS jadi ya boleh harap-harap cemas lah.
Bukan, bukan gini, 9 kan nanti ada partai lagi masuk.
Nah, itu kan kita bicarakan ini PKS mau Nah, tapi kan
Intinya belum pasti, belum tentu.
Apakah nanti partai koalisi yang ikut dengan kita juga mau dengan yang 9 orang PKS ini?
Jadi kita tuh berbicara, tapi saya yakin kawan-kawan PKS itu tidak harga mati biasanya.
Contoh aja misalnya di Pilkada DKI Jakarta.
PKS dengan legowo untuk kebaikan, ya kan, mendorong Mas Anies.
Ya kan? Dia nggak mendorong Mas Anies loh, kan kelihatan.
Jadi kita Anda para pemirsa bisa menginterpretasikan sendiri jawaban Mas Arief kira-kira mana yang pasti, mana yang belum pasti.
Atau malah tidak pasti. Kita akan nantikan jawabannya dari dinamika politik ke depan.
Terima kasih Mas Arief, terima kasih Prof Ikam atas perbincangannya.
Kita akan nantikan bagaimana ke mana arah angin politik ini akan menuju.
Apakah 212 juga akan pindah atau malah Pak Prabowo yang pindah?
Nanti kita akan lihat. Mungkin saja kita kan masih bisa.
Mungkin aja dengan PDIP aja mungkin kita koalisi.
Baik, terima kasih Mas Ari, terima kasih Prof Ikam.